Juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID, Wiku Adhisa Smito mengatakan,
Saat ini Indonesia sudah mulai masuk transisi endemi.
Hal ini tercermin dari menurunnya kasus penularan aktif di beberapa wilayah kota besar.
Tingkat keterisian tempat tidur yang tidak lagi menunjukkan angka kenaikan.
Serta laju ekonomi masyarakat yang tercermin dalam perilaku sosial.
Yang tertera pada data COVID-19 terkini.
Nampak adanya penurunan tren angka kasus.
Perawatan di rumah sakit termasuk layanan intensif dan kematian.
Bisa dikatakan bahwa saat ini Indonesia sudah tidak lagi berada dalam kondisi kedaruratan.
Dalam merespon pandemi COVID-19.
Dan mulai bertransisi menuju fase endemi.
Hal ini tercermin pada mulai menurunnya besar efek COVID-19.
Terhadap perilaku sosial dan ekonomi masyarakat.
Pertumbuhan ekonomi meningkat.
Angka pengangguran menurun.
Indeks belanja yang meningkat.
Dan mobilitas masyarakat keluar rumah.